Kalau dari pendapat Anda, dari sisi bisnis, apakah mendaftarkan merek dagang Citayam Fashion Week ini memang bisa menguntungkan, Mas Yuswo?
Mungkin sebelum ke sana Mbak Dea ya, intinya begini.
Kalau kita ingin bahwa CFW ini berjalan terus ya, tidak hanya hype yang kemudian seumur jagung.
Maka itu mesti harus didaftarkan dan harus ada yang memiliki.
Kecuali kalau kita pengen ini hanya isu liar gitu ya, seperti yang terjadi sekarang ya, tidak dikelola, tidak dikurasi.
Saya ramalkan nanti bulan depan atau 2 bulan ke depan itu akan hilang.
Ya, karena hype itu sifatnya hype itu selalu short term gitu.
Makanya kalau kita berkepentingan, ya Pemda DKI atau Kemenparekraf berkepentingan untuk menjadikan CFW ini sebagai peluang ya.
Untuk menggerakkan industri.

Maka mesti harus didaftarkan.
Dan ada yang memiliki, tetapi saya kira yang memiliki mestinya ini public good ya, mestinya pemerintah.
Memang nilainya kalau Anda lihat, kalau Anda taksir begitu ya, apakah ini memang bisa jangka panjang?
Kalau misalnya kita lihat dari ramainya diperbincangkan CFW, terus orang berada di sana.
dan juga orang orang yang berpengalaman maka apakah ini bisa jangka panjang
Merasa diuntungkan dengan kehadiran warga yang datang?
Nilainya sangat besar, Mbak. Nilai ekonominya sangat besar.
Apalagi kalau ini bisa dilakukan secara sustain.
Jadi misalnya ya, misalnya aktivitas Fashion Week itu bisa berlangsung tiap minggu atau tiap bulan.
Atau nanti ada yang paling gedenya tiap tahun misalnya.
Maka dia akan punya nilai ekonomi yang tinggi karena pertama bisa mendatangkan crowd, ya, di satu sisi demand atau pasar.
Di sisi lain bisa mendatangkan sponsor dan seterusnya.
Tetapi semua pengelolaan ini harusnya dikelola, apa namanya, dimiliki oleh atau menjadi public domain.
Public domain. Menurut saya yang memiliki mestinya pemerintah, apakah Pemda DKI atau pemerintah pusat.
Tetapi pengelolaannya saya kira nggak bisa pemerintah.
Karena kalau yang mengelola birokrat pasti, karena ini kan pekerjaan seni ya.
Kegiatan fashion ini kan kegiatan kesenian ya, butuh kreativitas, itu kalau birokrat nggak bisa.
Jadi mestinya pihak swasta, tetapi kepemilikan harus kepemilikan publik.
Memang sepenting itu ya Mas untuk mendaftarkan ini ke Dirjen Haki ya Mas?
Apakah memang ini benar benar kalau tidak didaftarkan bisa berpeluang bisa hilang begitu aja gitu?
Untuk bisa sustain, bisa berlanjut terus, maka mesti Citayam Fashion Week itu punya identitas, Mbak.
Punya sesuatu.
Fan yang tetap ya, punya satu identitas.
Itu dia dilaksanakan tiap tahun, itu jelas waktunya, stylenya, karakternya, identitasnya juga jelas.
Itu konsisten dari waktu ke waktu.
Itu syarat untuk bisa sebuah fashion show, satu kegiatan kesenian itu bisa berjalan secara sustainable.
Kalau yang terjadi sekarang itu liar, Mbak.
Semua orang bisa masuk ya, terus kemudian stylenya juga nggak dipikirin, nggak ada kuratornya.
Jadi mestinya ini dikurangi.
Tetapi yang ngurasi bukan pemerintah.
Yang ngurasi adalah orang-orang yang ngerti street fashion ya, dan ngerti roh dari identitas Citayam Fashion Week.
Ya, yaitu kalangan bawah, kemudian brandnya lokal dan seterusnya.
Itu mesti harus dipikirkan.
Dan kemudian dibikin eventnya secara apa namanya, secara rutin.
Ya, apakah mingguan, apakah bulanan.
Nah, tentu saja aspek keamanan, aspek kriminalitas, macam-macam mesti harus dipikirkan.
Ini kalau memang pemerintah serius.
Ingin menjadikan Citayam Fashion Week itu sustainable.
Yang saya takutkan adalah ketika nanti 3 bulan lagi.
Itu akan fenomena ini akan menghilang.
Karena ciri dari HEP itu begitu.
Hype itu selalu begitu, Mbak.
Dulu ada Pasar Santa namanya.
Pernah juga hype seperti ini, tetapi hanya berlangsung nggak sampai setahun ya.
Mungkin 6 bulan, ya nggak sampai setahun.
Dan sekarang sudah hilang sama sekali.
Karena tidak adanya kurasi, tidak ada pengelolaan, dan semua dilakukan, semua orang bisa masuk, semua orang bisa melakukan secara liar.
Nggak ada kurasi seni, tidak ada jamin ini pelaksananya berkesinambungan, ditata, dan seterusnya.
Jadi menurut saya pemerintah dengan seluruh stakeholder ya, termasuk swasta ya, termasuk akademisi, termasuk media.
Itu mestinya harus menjadikan ini sebagai peluang ya untuk menjadikan ini sebuah gelaran yang keren gitu.
Jadi bisa kayak Harajuku di Jepang, Mbak, itu bisa sampai 2 dekade.
Karena inovasinya jalan terus, eventnya jalan terus ya.
Orang secara natural itu menghasilkan gaya-gaya apa namanya fashion yang kemudian menjadi kiblat dari fashion di Jepang, bahkan di dunia gitu.
Sebenarnya Citayam Fashion Week punya peluang untuk itu, Mbak.

Yuswo tadi menyarankan agar pemerintah ini kemudian memiliki merek dagang.
mereka harus menjadikan ituiel
Fashion Week meskipun secara teknis nanti akan diatur oleh pihak ketiga atau swasta.
Tapi kalau Mas Yusuf melihat dari gestur atau statement statement yang terlontar sejauh ini.
Seperti apa Anda melihat pemerintah daerah menanggapi soal kepemilikan merek dagang?
Pemerintah nggak nangkep gitu fenomena ini.
Dan nggak entrepreneurial menangkap peluang ini gitu.
Maka pendekatan yang diambil adalah pendekatan.

Ini menyebabkan jelek, menyebabkan kriminalitas dan seterusnya.
Harusnya menurut saya memang betul zebra cross nggak boleh dipakai, tetapi bisa diatur ya. Menurut
Tempatnya juga nggak mesti di Dukuh Atas ya, bisa di berbagai tempat secara bersamaan juga.
Bisa di Kota Tua, di Sarinah atau di apa namanya di tim misalnya. Tetapi Dukuh Atas harus ada.
Nggak boleh menggunakan zebra cross. Boleh tetapi pada waktu car free day misalnya. Jadi tetap.
Kepentingan umum tetap dijaga, tetapi menurut saya karena otentik itu di Dukuh Atas. Dan kenapa
Dukuh Atas itu strategis? Karena kenapa Bonge itu ke Dukuh Atas? Karena ada TOD atau adanya KRL dan
Seterusnya sehingga murah ke sana. Itu otentisitasnya di situ ya, story-nya, story kuatnya di situ. Makanya.
harus pemerintah dki harus mengatasi itu karena itu harus diberikan ke dukuh atas karena itu harus
Punya entrepreneurial spirit gitu ya, punya jiwa kewirausahaan untuk menangkap ini sebagai peluang.
Jadi pendekatannya bukan melarang atau menutup gitu ya, tetapi menjadikan ini sebagai aset bagi
Pemerintah DKI untuk menjadi gelaran event ya. Mungkin ada Fashion Week yang Jakarta Fashion.
Week yang level atas gitu ya, yang untuk segmen atas, barangkali Citayam Fashion Week.
Bisa di Untuk streetwear gitu ya, Mas ya. Nah, untuk streetwear gitu. Dan pemainnya kalau bisa.
Sebagian besar mestinya kalangan bawah sih, walaupun nggak menutup kemungkinan karena ini panggung.
Demokratis ya, kalangan atas ikutan, tapi kalau kalangan atas invasi ya, semuanya kalangan atas.
Berarti kehilangan rohnya, kehilangan spiritnya. Makanya mestinya menurut saya dominasinya.
Mesti tetap Bung ECS gitu ya, jangan yang artis-artis gitu. Baik, artinya ini Mas Yuswo mengharapkan.
Pemprov DKI Jakarta ini punya pandangan yang berbeda soal Citayam Fashion Week ini, mengatur kemudian juga.
Muncul ini supaya semuanya bisa.
Bisa menikmati yang namanya Citayam Fashion Week.
Ini secara rata. Karena ini momentum.
Momentum ya, momentum.
Terjadi ya, ketika terjadi.
Sesuatu yang natural, otentik.
Dan bisa menjadi cikal bakal.
Industri kreatif, maka pemerintah.
DKI dan Kemenparekraf mestinya harus menangkap.
Peluang ini ya. Makanya spiritnya adalah.
Kewirausahaan. Gitu, Mbak Dia.
Baik, terima kasih Mas Yuswo Hadi.
Sudah bergabung bersama kami pada malam hari ini.